Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Senin sore menggelar pertemuan dengan 9 hakim konstitusi.
Di Gedung MK Jakarta Pusat.
Pertemuan ini terkait dengan 10 laporan dugaan pelanggaran etik.
Perihal keputusan batas usia capres dan cawapres beberapa waktu lalu.
Pertemuan yang berlangsung tertutup itu diungkap oleh Jimly Asshiddiqie.
Merupakan sidang pendahuluan untuk pemeriksaan 9 hakim MK.
Terkait laporan dugaan pelanggaran etik.
Atas keputusan batas usia capres dan cawapres.
Yang menuai kontroversi di masyarakat.
Pada kesempatan itu, Jimly dan anggota MKMK.
Menyampaikan mekanisme dan jadwal pemeriksaan.
Yang akan mereka jalani.
Dan pemohon yang pagi besok itu.
Satu, Profesor Denny, dua, yang 16 guru besar itu.
Nah, ini kita gabungkan.
Substansinya sama. Nah, kalau yang malam itu dengan hakim.
Dengan Hakim Anwar Usman itu tertutup.
Mungkin besok itu dua, Pak Anwar Usman dan Pak Saldi.
Baru nanti besoknya lagi, pokoknya semua dapat giliran.
Rencananya sidang perdana akan berlangsung Selasa pagi.
Ketua MK Anwar Usman dan Saldi Isra.
Dijadwalkan akan diperiksa Selasa malam dalam sidang tertutup.
Usai menggelar sidang pendahuluan,
Dengan 9 hakim Mahkamah Konstitusi.
Ketua Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Senin sore mengimbau masyarakat.
Untuk tidak membuat laporan baru.
Dugaan pelanggaran etik Hakim MK.
Terkait keputusan batas usia Capres-Cawapres.
Karena pertimbangan substansi laporannya mirip-mirip.
Bahkan bisa dikatakan sama gitu.
Maka kalau bisa jangan lagi.
Mengajukan laporan baru.
Gitu kalau bisa.
Kita tidak boleh menutup kemungkinan.
Jimly Asshiddiqie mengimbau masyarakat.
Untuk tidak membuat laporan baru.
Dugaan pelanggaran etik hakim MK.
Terkait keputusan batas usia.
Jimly mengungkapkan saat ini sudah ada
Laporan yang diterima pihaknya.
Semua laporan itu harus diselesaikan.
Dalam waktu singkat.